Maaf ya Pak, karena saya sama anak ini sama-sama perempuan, saya jadi harus ikut campur.
Jadi lo perempuan?
Emangnya kenapa kalau saya perempuan?
Ya ampun, anak saya.
Kamu apain anak saya? Ngapain kamu pegang-pegang anak saya? Lepasin! Ibu. Apanya?
Terus sih, Pak?
Jadi begini.
Ini Andin.
Ternyata gara-gara dijodohin.
Sini, ayo. Andin, ayo Mas. Andin, aku cinta padamu.
Ya ampun, Pak. Ih, Bapak.
Apa-apa nyalahin ibu.
Kurang apa sih Pak Ibu selama ini?
Jakarta banjir, ibu selalu disalahin.
Ya.
Kalau gue sih.
Setuju gue sama lo, Cil.
Ntar kasian nasib band pengiring kayak kita.
Iya, nanti tidak ada yang bayar.
Ya udah semua.
Ada-ada aja ya.
Baru satu setengah lagu.
Udah pada rusuh.
Gak pernah kelar kalau kita manggung.
Gak etis juga kan kalau kita ngelanjutin ngebandnya.
Nah, Bar, gue setuju banget nih sama si Acil.

Main di kafe saya.
Tapi lebih keren lagi kalau.
Feminim, lebih natural.
Sabar.
Ini kesempatan kita.
Gimana band kita bisa mendunia?
Ya kan kita.
Masih bisa membumi.
Mimpi boleh tinggi-tinggi.
Viral di kampung kita dulu.
Ya baru kita bisa mendunia.
Supaya semua orang tahu karya kita ini.
Bar, Nus, lo buruan deh buka grup WA.
Tidak usah tipu-tipu itu.
Saya sudah cap dengan broadcast broadcast SMS itu tuh.
Yang keras dong.
Mau ngeband lagi ya?
Kan cita-cita band kita mau mendunia.
Makanya kita harus latihan tiap hari.
Acil punya flyer motor baru nih.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi Bapak harus janji dulu sama Acil.
Nanti kalau bapak udah kebeli motor.
Pak, jangan lupa ya buat ajak.
Acil jalan-jalan naik motor.
Ya. Acil yang harus janji sama bapak.
Janji apaan?
Mendunia, jangan lupa beli.
Tenang dong, Pak.
Tuh ini mah keren.
Handlingnya pasti.
Wah, ini mah udah bagus.
Ini mah nggak usah di custom lagi.
Acil pamit dulu ya.
Mau ke mana, Cil? Tuh kan, tuh kan, tuh kan, bapak mah gitu.
Kalau udah ngeliat flyer motor baru aja.
Sabar ada batasnya.
Pinjam golok sama asalan. Au. Aduh, aduh.
Nggak tahu, Cil.
Terus di sini ada anak IPA nggak?
Yunus dah, Yunus.
Tapi otak IPS sih.
Tidak tahu yang begini-begini.
Bisa langsung kerja.
Kita daftar SMK aja yuk.
kita daftar smk aja yuk
Nggak ada bekasnya juga, Om. Bersih.
Nggak ada. Ada pokoknya ini.
Nih. Nggak ada, Om.
Doang, Om. Udah deh.
Buat ngebersihin mobil gue.
Jangan om, saya perempuan.
Kalau gitu lo aja, ayo.
Jangan, Om, saya panuan.
Ah, gak usah deh.
Nanti mobil gue ketularan panu lagi.
Saya juga panuan, Om.
Ayo, ayo.
Kalian jilatin itu sampai bersih. Ayo.
Ada aja ya manusia gak jelas kayak gini.
Udah berhenti.
Maaf ya Pak, karena saya sama anak ini sama-sama perempuan.
Saya jadi harus ikut campur.
Jadi lo perempuan?
Emangnya kenapa kalau saya perempuan?
Mau bercanda sama anak-anak ini.
Abang ini mau ngasih duit sama kalian.
Heeh. Orang.
Emang dipanggil buat ngasih duit tuh.
Dua ribu dapat apaan, Om?
Yaudah, yaudah, adek-adek udah mendingan sana pulang ya.
Dan jangan sampai kalian digangguin.
Abang ini jelas loh, Dek.
Jelas-jelas abang ini di depan adik cantik.